Lagi dicari orang-orang.
Sama di terminal.
Sementara saya nggak di rumah dulu.
Nanti kalau udah beres kerja.
Kalau kerja jangan sambil teleponan.
Nanti dimarahin si bos.
Setahun yang lalu.
Bang Edi sudah pernah berusaha merebut bisnis di parkiran.
Dan di terminal.
Dia gagal karena kita ngebela orang-orang di sana.
Yang jadi pewaris langsung bisnis kita dulu.
Targetnya bukan langsung menguasai parkiran.
Pasar, dan terminal.
Tapi dia mau menghabisi dulu saya.
Dan Bubun yang selama ini dianggap sebagai backing dari orang-orang di parkiran.
Dan di terminal.
Boleh ikut bisnis di sana.
Cari uang di sana.
Cari nafkah di sana.
Dan di terminal.
Semua orang harus datang secara baik baik.
Dan diterima secara baik-baik pula.
Kalau mereka datang dengan mengibarkan bendera perang.
Kita harus tetap menjaga keadaan agar tetap damai.
Dan untuk menjaga keadaan agar tetap damai.
Kita harus siap untuk perang.
Bagaimana keadaan di lapangan?
Satu orang udah kita beresin, Bang.
Yang lainnya segera menyusul.
Habisi semua siapa pun yang mencoba menghalangi kita.
Diminum dulu tehnya, A.
Benar kamu gak apa-apa?
Pas dipukulinya aja terasa sakit.
Sementara jangan parkir dulu.
Beberapa hari sampai situasi benar-benar aman.
Aa sendiri gimana?
Terus rencana Aa gimana?
kalau diakui dan damitasi
ibu benar benar senang
kabit regas itu
jahat yang sangat keren
kayak sayang dalam hidup
kayak negeri turbine pengabettan

Sekarang kasih tahu Kang Gobang, jangan sampai dia bingung.
Begitu pulang, kamu gak ada di rumah.
Terus kasih tahu Kang Gobang, kalau sudah selesai kerja, nanti telepon saya.
Saya ada masalah. Lagi dicari orang-orang karena saya dianggap nge-backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Sementara saya nggak di rumah dulu.
Kalau udah beres kerja, Kang Gobang nelpon Kang Cecep.
Kalau kerja jangan sambil teleponan, nanti dimarahin si bos.
Kang Murad masih belum bisa ditelepon.
Biasanya kalau di kebun, dia nggak pernah lama.
Kalau tadi orang-orang suruhan Bang Edi benar-benar datang ke rumah Bubun, berarti.
jangan terlife pertahanan analisa biasa kanan ke laluedsah daripadaif z
bagaimana ini dengan murid
bagaimana ini dengan murid
Saya dulu pernah jadi anak buahnya Bang Edi juga.
Diajak Agus sama Yayat.
Malahan saya pernah ajak beberapa orang lain.
Buat jadi anak buahnya Bang Edi juga.
Tapi saya belum pernah ketemu Bang Edi.
Kenapa kamu membelot dari Bang Edi?
Terus jadi musuh Agus sama Yayat.
Saya ditangkap sama Kang Ujang.
Waktu itu saya dikasih dua pilihan.
Mau bekerja sama atau mau dihabisin?
Saya milih bekerja sama.
Berarti kamu berkhianat.
Iya, karena saya diancam sama Kang Ujang.
Tapi waktu itu saya juga dicurangin Agus sama Yayat.
Selama saya ngerekrut banyak orang.
Kayaknya Kang Ujang tahu.
Kamu di rumah?
Kamu di rumah sendiri kan?
Di rumah kamu nggak ada orang lain kan?
Kalau Kang Gobang nginep di rumah kamu juga.
Dia bagian dari kita juga.
Selama ini dia tinggal di rumah Bubun.
Tapi Bubun sekarang lagi ngungsi dulu di rumah Ibing.
Rumah Bubun lagi nggak aman.
Tapi dikenalin dulu.
Biar nggak kaku.
Nanti Kang Gobang bisa pulang ke rumah Didu.
kamus baru pulang
Baru mau pulang.